Dan carilah orang-orang berpikiran positif.
2020. Iya, lu di bawah gua satu, kita sama lah, seumuran lah.
Anda juga dapat bergabung di Facebook kami.
Kenapa banyak di blame sama orang banyak.
Berarti kalau misalnya 90% jadi nih.